Kemarin Ndin udah nanyain.
Tamunya emak yang kemarin itu.
Cuma temen SMA-nya maknya si Tati.
Lo tau dari mana?
Ojak bilang begitu, Be.
Lah si Ojak tau dari mana?
Tati tahu dari emaknya.
Kalau nyiram air ke jalan lihat-lihat dong.
Mau ke tempat klien.
Akhir bulan ini kan Papa mau ke Surabaya.
Papa mau ke mana?
Mau ke tempat klien.
Kamu dari mana, Jak?
Kepo lu ah.
Saya bukan kepo, Jak, tapi pengen tahu.
Iya, itu namanya kepo.
Ini, Pak, tehnya.
Kemarin Ndin udah nanyain.
Katanya tamunya emak yang kemarin itu cuma temen SMA-nya emaknya si Tati.
Lo tau dari mana?
Ojak bilang begitu, Be.
Lah si Ojak tau dari mana?
Dari Tati. Tati tahu dari emaknya.
Den, biar si Mai bilang cuma temen, tapi gue lihat mereka kemarin berdua mesra banget.
Maksud Babe teman tapi mesra gitu be.
Jadi kamu beli daster?
Iya, biarpun harganya murah, tapi dasarnya bagus, bahannya juga halus. Tati pasti suka.
Kenapa lu, Tis?
Gak apa apa, Jak. Saya jadi ingat istri saya di kampung.
Kamu mau ke mana, Jak?
Kan, lo kepo lagi.
Iya, gue juga cuma jawab, Tis.
Papa berangkat dulu ya.
Kenapa toh, Pa?
Tangan mama ada sabun.
Bye.
Sama gue juga kaget.
Gue udah bilang ke Babe.
Kalau tamu emak yang kemarin itu cuma teman SMA-nya doang.
Emang cuma temen?
Kok kelihatannya mesra banget?
Terus gue capek jelasinnya.
cuma temen sma nya doang
Hijau.
Mau ke mana toh, Be?
Jalan-jalan, cari angin.
Gak mau pesan lagi, Bu.
Kalau lagi ada tamu.